Kabar gembira, Indonesia akan punya satu observatorium lagi yang saat ini masih dalam tahapan pembangunan.
Lokasi yang dipilih berada jauh di wilayah timur Indonesia.
Tepatnya di Pegunungan Timau, Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Lokasi yang berjarak sekitar 5 jam lah kurang lebih dari pusat kota Kupang ini.
Akhirnya dipilih berdasarkan hasil studi selama 5 tahun.
Dan akhirnya dinilai ataupun keluar ini nilainya sebagai kawasan dengan waktu langit yang paling cerah.
Yang paling banyak dalam satu tahun.
Dibandingkan dengan wilayah lain yang di Indonesia gitu.
Karena NTT ini adalah daerah yang kering begitu ya, jadi lebih panjang kemaraunya.
Jadi langit cerahnya tuh lebih banyak ada di sana.
Dan kalau bicara soal sejak kapan dibangunnya,
Sejak tahun 2017, pembangunan yang menghabiskan anggaran APBN sekitar 340 miliar ini bukan tanpa alasan.
Memang sih sebelumnya kalau ngomongin observatorium gitu ya.
Indonesia sudah punya Observatorium Bosha yang ada di Lembang, Bandung.
Mungkin Anda udah pernah ke sana ya.
Dan Observatorium Bosscha ini usianya sudah tua sekali, hampir 100 tahun.
Dan tentunya sudah banyak berkontribusi untuk pengamatan dan juga penelitian astronomi di langit selatan.
Secara umum masih bisa berfungsi dengan baik sih.
Namun saat ini lokasi Bosha sendiri ini sudah terhalang sekali banyak polusi cahaya.
Dengan teleskop yang berdiameter 60 cm aja nih ya di sana.
Karena itu cukup kecil, hanya bisa digunakan untuk pengamatan objek-objek terang saja.
Sedangkan untuk penelitian objek redup seperti planet dan juga galaksi,
Kita tuh butuh diameter yang lebih besar dengan kondisi tempatnya harus bebas cahaya.
Maka dari itu akhirnya pembangunan Observatorium Kupang ini dilengkapi dengan teleskop berukuran diameter 3,8 meter.
Dan tentunya ini akan menjadi teleskop yang terbesar di Asia Tenggara.
Cuma kita yang punya, Indonesia.
Dan teleskop ini tentunya akan memudahkan kita untuk mencari
Exoplanet atau.
Planet-planet yang berada di luar tata surya.
Harapannya tentu saja Indonesia bisa menjadi salah satu yang terdepan dalam bidang pengamatan galaksi.
Planet, dan juga struktur besar alam semesta sebagai bagian pengembangan kapasitas sains nasional.
Sehingga bisa menyumbang banyak untuk kepentingan sains global.
Nah, lalu pertanyaannya, ini yang lagi heboh ya netizen-netizen di internet.
Ataupun Anda bertanya-tanya bagaimana dengan misi Indonesia mencari alien?
Apakah hal ini menjadi salah satu misi pencarian utama dalam pembangunan observatorium tersebut?
Tuh kan udah muncul UFO-nya.
Nah, untuk yang satu ini sepertinya Kepala Lapan Profesor Thomas Djamaluddin punya jawabannya untuk Anda.

Itu LAPAN bekerja sama.
dan tujuan utamanya adalah pengembangan observatorium nasional dan pusat sains di kupang
Cendana itu sedang membangun Observatorium Nasional dan Pusat Sains di Kupang.
Dan tujuan utamanya adalah pengembangan kapasitas Iptek Indonesia dan juga pemberdayaan kawasan timur Indonesia.
Sedangkan pencarian alien atau makhluk luar angkasa itu hanya salah satu program dalam pencarian planet-planet di luar tata surya.
Jadi itu hanya sebagian kecil dari program Observatorium Nasional tersebut.
Nah, jadi gimana, sudah terkonfirmasi ya?
Bahwa misi pencarian ini adalah untuk mencari eksoplanet.
Bukan untuk mencari alien.
Kalau nemu syukur, enggak juga enggak apa-apa.
Begitu. Jadi kita tunggu bersama ya.
Sebentar lagi pembangunan Observatorium Nasional ini.
Diperkirakan akan rampung pada Agustus 2020.
Keberadaannya tentu saja dapat mensejajarkan kita Indonesia.
Dengan negara-negara maju di dunia yang sudah menggunakan teknologi mutakhir.
Untuk penelitian antariksanya, khususnya eksoplanet.
Kita akan tunggu bersama-sama.